Kasus pemerkosaan yang dilakukan oleh Reynhard Sinaga menggemparkan publik dan untuk mengetahui bagaimana pandangan warga negara Indonesia di Inggris terhadap kasus ini.
Kita akan berbincang dengan salah satu WNI yang juga mahasiswa University of Manchester, Hendra Kurnia Rahma.
Selamat siang waktu Manchester, Pak Hendra.
Ya, selamat pagi waktu Manchester, Pak Ferdi. Dengan saya Hendra.
Ya, masih pagi di sana ya Pak Hendra.
Pak Hendra, kita ingin.
Mengetahui lebih lanjut, kalau kemudian kasus ini menjadi headline di beberapa media di Inggris.
Apa kemudian tanggapan warga Indonesia terhadap kasus ini yang di Indonesia sendiri juga menjadi perbincangan yang cukup hangat begitu?
Ya, kasus ini memang saya sendiri karena saya mahasiswa baru yang baru masuk September 2019 ini, jadi saya mahasiswa baru.
memang belum pernah berbincang
Berjumpa dengan pelaku, belum pernah sama sekali bertemu dengan beliau, karena memang beliau alumni dari University of Manchester.
Untuk informasi yang ini sudah sangat hangat sekali di kami, baik di grup, di pihak universitas pun juga mengirim email ke masing-masing student yang kuliah di University of Manchester.
Emailnya itu berisi tentang ini info tentang jika ada oknum.
Maksudnya jika ada pihak atau student yang berkaitan, pernah berkaitan atau mungkin pernah jadi korban atau pernah bertemu dengan beliau.
Bisa ini secara confidential.
Istilahnya secara konfidensial bisa ke pihak universitas.
Atau untuk disambungkan ke kepolisian kalau memang ingin kasusnya diberitakan.
Ya, Pak Hendra, kita juga ingin tahu seberapa besar sih dampak atau pengaruh kasus ini bergulir di sana terhadap kehidupan mahasiswa Indonesia yang ada di Inggris, khususnya di Manchester.
Sejauh ini sih dari kami mahasiswa.
Kuliah, aktivitas masih seperti biasa.
Jadi sekarang masih dalam jangka Christmas break, jadi masih belum ada aktivitas perkuliahan karena baru nanti ada perkuliahan.
Rata rata nanti tanggal 13 Januari.
Jadi untuk dari ini tidak ada hal yang sekiranya cukup berarti.
Cuma memang jadi wanti-wanti, istilahnya jadi.
Precaution buat mahasiswa yang ada di sini.
Ya, Pak Hendra, untuk dampak yang lebih besar, apakah kemudian ada informasi bahwa kasus ini juga akan mempengaruhi kebijakan pemerintah Inggris?
Yang saat ini mungkin memang ada kerjasama untuk beasiswa bagi WNI yang akan melanjutkan studinya di sana.
Apakah ada informasi terkait kebijakan-kebijakan soal ini di sana, Pak Hendra?
Kalau untuk saat ini masih belum ada.
Informasi tentang hal tersebut.
Cuma dari rekan saya yang aktif di Persatuan Pelajar Indonesia di Greater Manchester.
Itu sedang melakukan ini koordinasi dengan pihak KBRI untuk memberikan statement terkait kasus ini.
Oke, baik. Terima kasih Pak Hendra Kurnia Rahma.
WNI yang ada di Manchester untuk konfirmasinya terkait kasus ini.